Dalam undang-undang tersebut, status Jakarta akan mengalami perubahan.
Jadi ada suatu kelengahan dalam hal tata kelola, dalam hal pengawasan, dan dalam hal pemberian izin.
Namun, sebelum memutuskan melahirkan jam tertentu,